Polisi mengungkap peran Pegi Setiawan yang disebut otak pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Kepala Bidang Humas Polda Jawa Barat, Komisaris Besar Jules Abraham menyatakan Pegi berperan menganiaya.
Memerkosa Vina dan membunuh sejoli Vina dan Eki.
Menyuruh dan mengejar korban Rizky dan korban Vina dengan menggunakan sepeda motor Honda Beat warna orange.
Selanjutnya memukul korban Rizky dan korban Vina menggunakan balok kayu.
Kemudian membonceng korban Rizky dan korban Vina menuju TKP bersama dengan saksi.
Memukul korban Rizky menggunakan balok kayu, lalu memperkosa korban Vina dan membunuh korban Vina dengan cara dipukul menggunakan balok kayu.
Hal ini yang menurut polisi menjadi faktor sulitnya menemukan Pegi Setiawan.